Kepolisian Resor Kabupaten Mukomuko Bengkulu.
Merilis hasil pengungkapan sindikat penjualan kulit harimau Sumatera.
Beserta tulang belulangnya.
Polisi masih melakukan pengejaran terhadap pemburu.
Serta penyandang dana perburuan harimau Sumatera ini.
Ini merupakan kelima kalinya Polres tempat.
Mengungkap kasus perburuan harimau Sumatera.
Penjualan kulit beserta tulang harimau Sumatera.
Berhasil digagalkan oleh kepolisian Resor Kabupaten Mukomuko, Bengkulu.
Berawal dari informasi masyarakat dan petugas Taman Nasional Kerinci Seblat.
Tentang adanya upaya penjualan satwa dilindungi.
Yakni harimau Sumatera di Kecamatan Penarik, Kabupaten Mukomuko.
Anggota Reskrim Polres Mukomuko melakukan pengintaian.
Dan menyamar sebagai pembeli.
Polisi berhasil membekuk tiga orang tersangka.
Yang bertugas sebagai perantara.
Beserta dua kulit harimau dan tulang belulangnya.
Tiga tersangka yang berhasil diamankan adalah.
Sunardi, warga pesisir selatan Sumatera Barat.
Rahmat Sawal, warga Mukomuko.
Dan Faisal Tanjung, warga Mukomuko.
Saat ditangkap, ketiganya berkilah.
Sebagai pemburu dan mengaku kepada petugas.
Hanya bertugas menjual kulit harimau tersebut.
Atas perintah seseorang.
Hingga kini polisi masih melakukan pengejaran terhadap.
Pemburu harimau Sumatera beserta cukong alias.
Penyandang dana perburuan hewan dilindungi ini.
Diketahui dua ekor harimau Sumatera ini.
Masih berumur 1 tahun saat ditangkap.
Saat ini kami masih mengejar pelaku utamanya. Dari pelaku utama itulah bisa berkembang nanti siapa yang untuk sebagai pemburu.
Dan di mana diambilnya.
Diperkirakan harimau Sumatera ini berasal dari
Wilayah Taman Nasional Kerinci Seblat.
Yang ada di Kabupaten Mukomuko.
Populasi harimau Sumatera di wilayah
Taman Nasional Kerinci Seblat terus berkurang.
Akibat perburuan liar.
dari tahun dua ribu tiga belas hingga dua ribu tujuh belas
Polres Mukomuko telah mengungkap sedikitnya.
Empat kasus yang sama.
Para tersangka dijerat dengan pasal 40 ayat 2.
Tahun 1990 tentang konservasi sumber daya hayati.
Beserta ekosistemnya dengan ancaman penjara 5 tahun.
Heri Supandi, Bengkulu.